Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa berjanji pekan ini segera mengirim jenis vaksin.
Sinopharm untuk penyandang disabilitas di wilayah Surabaya Raya, yaitu Surabaya Kota,
Gresik, dan Sidoarjo. Vaksin Sinopharm untuk penyandang disabilitas ini bagian dari
Sementara pemerintah Kabupaten Gresik mengklaim saat ini percepatan vaksinasi di Gresik sudah
Mencapai 35 hingga 40%. Dengan
Tambahan relawan dan tenaga kesehatan baru, Kabupaten Gresik siap menggeber vaksinasi.
Dropping minggu-minggu ini akan dikirim oleh Ibu Gubernur yang akan kita langsung laksanakan.
Dan khususnya pemerintah Kabupaten Gresik, tentunya kita siap mau kejar serbuan vaksin karena kita sudah
Punya tenaga relawan nakes yang siap baik melakukan infus.
Data dan juga sebagai vaksinator.
Stok plasma konvalesen di unit donor darah PMI Jember kosong. Selain minimnya penyintas.
selain minimnya penyintas
Pendonor juga harus lolos pemeriksaan yang membuat antrian permintaan plasma.
Konvalesen melonjak. Ada sekitar 170 pasien COVID-19 di Jember yang masih menunggu.
Antrian untuk mendapatkan plasma konvalesen dari PMI setempat. Tingginya permintaan plasma.
Konvalesen tidak sebanding dengan penyintas COVID-19 yang datang ke unit donor darah PMI Jember.
Untuk melakukan donor plasma konvalesen.
Selain itu, minimnya alat apresis juga menjadi penyebab antrean semakin banyak.
PMI Jember hanya memiliki satu aperesis.
Dalam 24 jam, alat ini hanya bisa menghasilkan 8 kantong plasma konvalesen.
Kebutuhan plasma konvalesen di PMI Jember untuk melayani masyarakat Jember.
Wilayah Tapal Kuda dan juga di luar Tapal Kuda cukup besar dan cukup banyak.
Maka sekarang antriannya cukup tinggi sampai sekitar 170-an antrian yang ingin mendapatkan plasma.
Dengan antrian yang banyak ini, saya pertama mengharap kepada masyarakat seluruhnya.
Yang penyintas COVID agar mau menjadi pendonor sukarela.
Memang untuk lolos menjadi pendonor tidak gampang, karena memang harus melalui seleksi yang begitu ketat.
Angka kematian di Jawa Timur adalah yang tertinggi kedua nasional, mencapai 328 jiwa. Tim Liputan CNN Indonesia.